Pemerintah mengubah sistem tax holiday agar lebih menggairahkan investasi di tanah air.
Perubahan skema pajak ini sudah ditetapkan dalam Peraturan Menteri Keuangan dan berlaku pekan ini.
Pemerintah akhirnya mengeluarkan revisi aturan insentif pajak bagi investor yang menanamkan modalnya di Indonesia melalui Peraturan Menteri Keuangan.
PMK baru ini menetapkan 17 sektor industri yang menjadi sasaran tax holiday yang awalnya hanya 8 sektor industri.
Dalam aturan baru ini, pemerintah secara eksplisit menyatakan.
Lama insentif tax holiday diberikan sesuai besaran investasi yang ditanamkan investor.
Investasi dengan nilai minimal 30 triliun rupiah akan bebas pajak selama 20 tahun.
Selain itu, jika sebelumnya para wajib pajak atau investor harus menunggu hingga 45 hari.
Kini pengajuan tax holiday dapat selesai hanya dalam 5 hari.
Selain memangkas waktu pengajuan, sistem baru juga diterapkan pada subjek pajak dan cakupan industri.
Pada aturan sebelumnya, subjek pajak adalah wajib pajak baru atau investor baru.
Kini, investor lama atau wajib pajak yang telah terdaftar di Ditjen Pajak juga diperbolehkan mengajukan tax holiday.
Dengan syarat, investor tersebut tengah melakukan penanaman modal baru atau ekspansi usaha baru.
Kalau di aturan sebelumnya itu yang di holiday kan, yang tidak bayar pajak itu tidak presisi.
Kepala Badan Kebijakan Fiskal, Suahasil, mengakui dengan adanya tax holiday, negara akan kehilangan penerimaan PPh badan.
Namun di saat bersamaan pemerintah bisa mendapatkan penerimaan pajak dari PPh karyawan dan pajak-pajak lain yang terkait dengan kegiatan operasional perusahaan.
Kebijakan baru ini keluar lantaran pemanfaatan insentif melalui skema tax holiday sebelumnya masih sepi peminat. Ya. Jadi saya.
Sebelumnya, Presiden Joko Widodo meminta jajarannya untuk mengkaji ulang insentif investasi dalam bentuk fasilitas tax allowance dan tax holiday demi mengundang lebih banyak investasi masuk.
Menteri Keuangan Sri Mulyani mengungkapkan, pendaftaran insentif pajak untuk sektor industri dalam bentuk tax holiday dan tax allowance terbilang nihil sepanjang 2017.
Presiden Jokowi berharap insentif fiskal ini bisa lebih menarik.
Dibandingkan insentif pajak negara-negara lain.
Apalagi beberapa negara kini sedang berlomba-lomba dalam menggait investor.
Telah bergabung bersama kami melalui sambungan telepon Kepala Badan Kebijakan Fiskal Kementerian Keuangan, Suahasil Nazara.
Selamat sore Pak Suwa.
Selamat sore, Mas.
Suahasil, berapa potensi loss pemerintah dari PPh badan ini dengan adanya aturan tax holiday yang baru, Pak?
Kita enggak bicara mengenai potensi loss pemerintah karena memang targetnya tidak ada potensi loss.
Kita menawarkan suatu tax incentive namanya tax holiday untuk digunakan oleh yang mau melakukan investasi.
Tax holiday ini sebenarnya udah ada dari zaman dulu, dari sejak 2011, tapi tidak terlalu laku.
Nah, kita berharap dengan skema yang baru ini akan digunakan.
Lalu kemudian bermanfaat untuk mendorong percepatan investasi di berbagai macam di sektor industri.
Dan kemudian bisa mendapat menjadi manfaat untuk seluruh sektor di Indonesia.
Mendorong investasi, memperbaiki tingkat harga untuk produk-produk hulu.
Nanti sektor hilirnya juga akan mendapatkan manfaat.
Jadi kita nggak bicara mengenai potensi loss.
Ya, walaupun memang dengan adanya tax holiday ini kan akan ada penerimaan negara yang berkurang.
Otomatis kan Pak Suahasil?
Tetapi kan industri yang nanti akan mendapatkan tax holiday itu memang sekarang juga belum pernah ada.
Oke, sehingga nanti potensinya dengan ada investasi pun juga akan mendapatkan pajak-pajak dari sektor lain seperti itu ya?
Dari sektor itu sendiri karena pajak karyawan, PPN dalam negeri tentu tetap akan menjadi penerimaan negara.
Kemudian multiplier atau angka pengganda dari yang diciptakan oleh industri yang mendapatkan tax holiday.
Nanti kan dia butuh input yang lain, butuh input-input yang berbagai macam.
Itu tentu bisa menjadi penggerak ekonomi.
Oke, Anda tadi mengatakan dalam aturan yang lama untuk tax holiday ini sepertinya kurang laku gitu oleh para investor asing maupun juga domestik yang ingin berinvestasi di Indonesia.
Nah, apakah hal-hal yang tidak laku ini ataupun tidak cukup menarik oleh para investor ini sudah dituangkan dalam peraturan tax holiday yang baru ini?
Keputusan seorang investor untuk melakukan investasi atau tidak itu adalah keputusan yang sifatnya menyeluruh.
Dia tidak hanya memperhatikan soal pajak, dia juga memperhatikan soal iklim investasi, dia memperhatikan soal kepastian hukum.
Memperhatikan infrastruktur, memperhatikan tenaga kerja, termasuk juga pajak.
Nah, sekarang sesuai dengan bidang tugas di Kementerian Keuangan, memang pajak ini yang kita berikan.
Insentif untuk investasinya.
Karena itu, ya ini bidang tugas kita kita berikan.
Nah, ini tentu kita juga berharap nanti sektor sektor lain yang membidangi masalah perizinan.
Membidangi masalah infrastruktur, membidangi masalah ketenagakerjaan, dan lain-lain, itu terus mendorong perbaikan iklim investasi sehingga makin lama makin baik.
Sehingga betul-betul jadi investasi gitu.
Oke, salah satu yang biasanya dikeluhkan oleh para investor ini adalah masalah perizinan. Dan
Sekarang untuk mengurus tax holiday ini bahkan pemerintah mengatakan hanya membutuhkan waktu 5 hari dari yang sebelumnya 45 hari.
Apa hal-hal yang di-cut Pak Suhasil ataupun juga yang dipotong oleh pemerintah sehingga akhirnya bisa kita mengajukan tax holiday hanya dalam waktu 5 hari saja?
Pertama yang kami perbaiki adalah kalau dulu ingin mengajukan tax holiday, maka sudah harus ada izin prinsip.
Izin prinsip ini dikeluarkan oleh
Namanya sekarang pendaftaran investasi.
Sekarang di dalam aturan yang baru, si investor itu dari sejak dia mengajukan pendaftaran investasi bisa langsung minta.
Tanpa harus menunggu izin investasinya, pendaftaran investasinya disetujui atau dikeluarkan oleh BKPM.
Jadi dia menjadi satu proses yang bersama.
Kemudian di dalam proses yang bersama itu BKPM nanti akan memiliki.
Namanya kode baku lapangan industri.
KBLI-nya itu sudah ada dan KBLI-nya itu nanti dia cocokkan saja dengan proposal si perusahaan ketika melakukan pendaftaran industri.
Kalau KBLI-nya cocok, berarti sebenarnya si investasi ini dengan nilai yang sudah ditetapkan di dalam PMK itu eligible mendapatkan tax holiday.
Kemudian nanti setelah dicocok oleh BKPM.
Kecocokan itu kan simpel sekali mencocokkannya ya.
Karena KBLI-nya sudah jelas, nilai investasi minimalnya sudah jelas.
Maka yang cocok itu dia kirimkan pada Menteri Keuangan.
Lalu nanti Menteri Keuangan akan tetap menetapkannya di dalam suatu surat keputusan peraturan Menteri Keuangan.
Dan itu dalam 5 hari kerja bisa keluar.
Sehingga menjadi kepastian untuk BKPM, kepastian untuk si pengusahanya mendapatkan.

Dan dia bisa mulai segera membangun investasinya.
Oke, terakhir Pak Suahasil.
Berapa target dari pemerintah dengan adanya tax holiday ini untuk penambahan dari investasi paling tidak untuk tahun ini saja?
Kita berharap tahun ini ya investasi itu bisa mencapai angka paling tidak pertumbuhannya antara 6,5.
Nah, tentu ini bukan hanya karena tax holiday saja pertumbuhan ini.
Kita berharap bahwa.
Seluruh faktor itu bisa bahu-membahu, kemudian terlihat oleh investor.
Dan investor bisa melihat, oh, iklim investasi Indonesia menjadi lebih baik.
Kepastian berusaha, kepastian insentif itu menjadi lebih tepat.
Lebih bisa dipantau.
Dan kemudian pengusaha benar-benar dia nggak perlu ragu lagi.
Karena sektor-sektor yang mendapatkan tax holiday sudah jelas.
Nilai investasinya sudah jelas.
Jangka waktu pemberiannya juga sudah jelas.
Tidak ada keraguan lagi mengenai akan dapat berapa lama, akan dapat berapa persen pembebasannya.
Karena itu semua yang kita perjelas di dalam PMK yang baru.
Oke baik, terima kasih Suahasil Nazara, Kepala Badan Kebijakan Fiskal Kementerian Keuangan sudah bergabung bersama kami.